Dan berbicara soal libur akhir pekan, banyak dimanfaatkan untuk berwisata bersama keluarga.
Selain mengusir kejenuhan, liburan juga menghadirkan keceriaan bagi anak.
Dan hal ini bisa mempengaruhi perkembangan otak anak.
Koresponden CNN Indonesia, Indrayani Laksmi akan mengajak Anda.
Untuk ke lokasi wisata yang bisa menjadi referensi Anda bersama buah hati tercinta.
Durian, ketan hitam.
Wah, asiknya liburan kayak gini nih.
Halo, selamat siang.
Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke salah satu wisata cagar budaya Betawi yang ada di Jakarta.
Dan juga menjadi spot favorit untuk wisata keluarga.
Kali ini saya akan ke
Pantun dulu boleh dong, mumpung lagi ada di Kampung Betawi nih.
Makan nasi enaknya pakai ikan.
Makin asyik kalau makannya sama teman-teman.
Buat yang pengen ke Situ Babakan, jangan lupa cobain sepeda air bebek-bebekan.
Ya, Setu Babakan ini menjadi arena sepeda air bagi pengunjung anak-anak hingga dewasa.
Belasan bebek warna-warni yang mengapung di danau buatan seluas 32 hektar ini.
Namun pengunjung hanya boleh mengayuh bebek di wilayah yang dibatasi tali terapung.
Ini dilakukan agar pengunjung tetap aman dan selalu termonitor petugas.
Bagi anak-anak, menikmati danau dengan sepeda air bisa menjadi sebuah pengalaman baru yang tidak terlupakan.
Wow, ini cuacanya belum terlalu panas.
Tapi kita di sini sudah santai-santai menghabiskan.
Akhir pekan sambil main sepeda bebek.
Kalau saya bilang seperti itu.
Sambil olahraga goes kaki juga, sambil nikmatin Setu Babakan.
Sambil menikmati udara segar di Setu Babakan, asiknya sambil mencoba naik delman.
Delapan delman siap menemani pengunjung untuk mengitari Setu Babakan.
Bang, ikut naik ya, Bang.
Kanan kiri, Bang? Bebas ya?
Lanjut kulineran yuk.
Ingin mencari menu khas Betawi?
Setu Babakan jawabannya.
Aneka makanan khas Jakarta tumpah ruah di sini.
Dari makanan ringan hingga yang berat.
Ini dia salah satunya, dodol Betawi.
Dodol asli orang Jakarta ini wajib hadir saat momen istimewa.
Seperti Lebaran atau hajatan khusus lainnya.
Saya mau ikutan ngaduk dodol ah.
Nah. Badannya yang gerak.
Badannya yang gerak.
Maju. Tangannya tetap begitu.
Ternyata ada triknya juga nih buat bikin dodol.
Karena ini dodolnya ini dimasak sekitar 8 jam.
Dan ini lumayan ini kalau misalnya garuk-garuk.
Terus, otot bisa kenceng semua ini kayaknya nih badannya.
Meski alat memasak dan variasi rasa dodol sudah berubah.
Resep dodol akan terus dilestarikan agar tidak tergerus zaman.
Sekarang saya mau cobain dong, Bang.
Durian, ketan hitam.
Yang saya suka adalah nggak terlalu manis.
Ini enak rasanya.
Yang rasa ketan hitam.
Ini favorit saya.
Lanjut cari yang segar-segar yuk.
Ini dia selendang mayang.
Minuman tradisional Betawi ini memadukan isian.
Kenyal dari tepung beras atau sagu.
Yang dibubuhi saus gula merah, kuah santan, dan es batu.
Sangat cocok di mulut, terutama pada saat cuaca panas.
Minuman ini tergolong sulit ditemui di Jakarta.
Menurut tradisi Betawi, selendang mayang kerap disajikan saat momen istimewa seperti pernikahan.
Ini dia kuliner Setu Babakan yang juga bisa dicoba, yaitu es selendang mayang.
Aduh, aduh, aduh.
Ada lagi nih wisata alam terbuka yang bisa dilakukan anak-anak di Meruyung, Kota Depok.
Desa wisata dengan konsep kembali ke alam ini.
Anak-anak dikenalkan pada kegiatan yang jarang mereka temui.
Seperti merawat ternak.
Salah satunya merawat bayi-bayi kambing etawa ini.
Ih, lucu banget ya.
Lucu banget, lucu banget.
Wah, asiknya liburan kayak gini nih.
Liburan sama anak-anak.
Kita bisa ceria bareng dengan mereka.
Dan yang pasti liburan itu nggak perlu yang mahal-mahal atau nggak perlu yang susah-susah.
Dengan cara seperti ini juga kita bisa happy semuanya.
Wow, luar biasa.
Ih, ini lucu banget ini.
Kambing etawa merupakan jenis mamalia yang banyak memproduksi susu.
Untuk mencukupi kebutuhan gizinya, setiap hari bayi kambing harus diberi susu tambahan.
Indukan kambing juga perlu dirawat.
Seperti mencukur bulu-bulu lebatnya.
Perawatan ini rutin dilakukan 3 bulan sekali agar kulit dan badan kambing etawa sehat.
Beberapa sapi juga siap diperah.
Sebelum memerah susu, pastikan sapi dalam kondisi bersih.
Tangan pemerah juga harus steril.
Cara ini dilakukan agar kualitas susu tetap baik.
Terakhir, jangan lupa kasih makan ikan mas ini dengan pelet ya.
Karena di Indonesia kebanyakan alam udah berkurang.
Jadinya di alam lebih suka.
Ke tempat-tempat kayak gini suka nggak sih? Suka.
Karena seru gitu.
Selain menambah pengalaman baru, wisata alam juga memiliki banyak manfaat bagi anak.
Menurut psikolog anak.
Liburan adalah momen kebahagiaan anak-anak.
Efek relaksasinya juga membuat daya pikir anak menjadi lebih terbuka.
Definisi liburannya sebenarnya, anak-anak itu liburannya sebenarnya simple.
Yang penting dia meet the standard buat si anak.
Kalau anak happy liburan dengan pergi ke gunung misalnya, ya udah.
Itu udah cukup membuat dia happy.
Atau liburannya ke kolam berenang.
Jadi nggak mesti yang harus pergi ke mana, terus harus merencanakan jauh-jauh hari gitu.
Liburan definisinya orang dewasa sama anak-anak itu berbeda.
Kalau anak-anak itu liburan tuh sama seperti bermain.
Jadi kalau misalnya kebutuhan bermain mereka tuh sangat berkurang sehingga menimbulkan stressful tadi.
Bagaimana? Tertarik mencoba semua wisatanya?
Indrayani Laksmi, Jakarta.